Ada sejumlah lokasi tambahan yang telah dipersiapkan pemerintah sebagai tempat karantina terpusat tambahan bagi pekerja migran Indonesia, pelajar, dan ASN yang melakukan perjalanan luar negeri.
Salah satunya di Lembaga Penjaminan Mutu Pendidikan atau LPMP DKI Jakarta milik Kemendikbud.
Lokasi karantina WNI di LPMP DKI Jakarta akan ditempatkan di Asrama Bougainville.
Asrama ini memiliki tiga lantai, di mana setiap lantai terdapat 16 kamar yang berisi 4 tempat tidur sehingga dapat menampung 192 orang dalam satu waktu.
Kita lihat masuk ke dalam untuk melihat seperti apa ruangan yang akan digunakan untuk karantina para WNI yang harus dijalani selama 10 atau 14 hari. Nah, kalau saya lihat sih ruangannya sekitar ya 35 meter persegi dan ada 4 kasur pegas yang ya lebih nyaman lagi ketimbang tidur di kasur velvet seperti di tempat lain.
Selain itu juga ada fasilitas, ada meja belajar, ada lemari kayu untuk menyimpan pakaian. Dan satu lagi di sini saya lihat ada fasilitas kamar mandi di dalam, di mana di dalamnya juga dilengkapi dengan pancuran, shower.
Terus ada wastafel dan juga kloset duduk.
Tapi satu lagi ada juga di sini ada penyejuk udara yang mungkin bisa menambah kenyamanan para WNI yang melakukan karantina.
Lokasi karantina terpusat ini.
Dikhususkan bagi pekerja migran Indonesia atau pelajar yang telah menyelesaikan studinya dan ASN yang dari luar negeri.
Adapun tenaga kesehatan yang akan ditempatkan di sini akan ditunjuk oleh Pemkot Jakarta Selatan.
Kalau semua nakes dan tenaga lain kan semua ditunjuk oleh DKI ya, Pemprov DKI, seperti kemarin saat kami isolasi, itu ditangani oleh Sudinkes Jakarta Selatan dan dipantau oleh Puskesmas Jagakarsa.
Jadi kami hanya menyiapkan sarana prasarana saja, tapi untuk tenaga semua disiapkan dari pemerintah daerah.
Sebelumnya pada hari Senin lalu, juru bicara Satgas COVID-19 menyampaikan adanya tren kenaikan jumlah pelaku perjalanan luar negeri yang kembali ke Indonesia.
Satgas mengimbau kepada WNI yang berencana untuk kembali ke tanah air untuk dapat menunda kepulangan mereka.
Dalam 2 bulan terakhir ini, tren kedatangan pelaku perjalanan dari luar negeri yang masuk ke Indonesia justru meningkat.
Di bandara, tren kenaikan kedatangan tampak di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta, yang
Pada bulan Oktober berada pada kisaran 1.000 sampai 2.000 kedatangan, mencapai sekitar 4.000 pada bulan Desember ini.
Selain LPMP DKI Jakarta, pemerintah sebelumnya juga telah memfungsikan Rusun Nagrak Cilincing, Jakarta Utara sebagai lokasi karantina terpusat tambahan.
tempat ini dapat menampung sekitar empat ribu orang dan hingga rabu kemarin sudah terisi sebanyak seribu delapan ratus enam puluh orang
1806.
Orang.
Arya Dita Utama, Fikri Adin,

arief dita utama fikrikadit